Politisi Partai Kebangkitan Bangsa menyentil Partai Amanat Nasional yang disebut akan menyodorkan nama cawapres sendiri.
Jika bergabung pada Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
PKB menyebut heran jika PAN akan bergabung menjadi anggota baru, namun sudah meminta duduk di depan.
Sementara PAN menanggapi santai jika penyerahan atau menyerahkan pemilihan tersebut pada baca pres KKIR yaitu Prabowo Subianto.
Lalu benarkah pendekatan PAN akan mengancam posisi PKB?
Atau benarkah keputusan cawapres KKIR hanya ada di tangan seorang Prabowo Subianto?
Kami akan mengkonfirmasinya bersama dengan Wakil Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, Jazilul Fawait.
Assalamualaikum, selamat malam. Gus Jazil, apa kabar?
Waalaikumsalam, selamat malam Mas Bram, apa kabar?
Alhamdulillah saya baik. Langsung saja Gus, berarti kalau begitu apakah ini kemudian kalau sudah ada sindiran yang didengar infonya oleh PKB
Ini PAN sedang getol begitu untuk bisa bergabung.
Meminta kursi cawapresnya begitu nanti?
Ya, supaya tidak jadi sindiran, perlu saya tegaskan bahwa ketika PKB berkoalisi dengan Gerindra,
Mandatnya Gus Muhaimin harus maju menjadi capres atau cawapres dari pasangan dari koalisi KKIR ini.
Jadi tidak usah kita sindir menyindir.
Tegaskan saja bahwa apa yang sudah menjadi kesepakatan PKB dengan Gerindra kita jalankan.
Artinya posisi PKB dan Gerindra, Pak Prabowo dan Gus Muhaimin itu posisinya sejajar.
Menentukan siapa capres dan siapa cawapres.
Berarti
Sampai detik ini Gus Muhaimin harus betul-betul amanah menjalankan apa yang menjadi perintah muktamar.
Perintah kiai dan perintah.
Ijtima Ulama untuk maju di dalam Pilpres 2024.
Itu sudah harga mati.
Jadi kalau Pak Erick Thohir kita sudah dengar sendiri bahwa Pak Prabowo juga belum menerima.
Bahkan tidak menerima Erick Thohir.
Kalau di PKB posisinya jelas tertolak.
Tertolak oleh apa?
Tertolak oleh keputusan muktamar.
Yang memberikan mandat agar Gus Muhaimin terus maju.
Jadi Pak Muhaimin.
Kemudian memberikan izin semena-mena tanpa misalkan menghormati apa yang sudah menjadi keputusan Tamar, Pleno PKB, dan Ijtima Ulama.
Oke, Gus, tadi kalau saya tidak salah dengar Anda mengatakan bahwa nama Erick Thohir itu sebenarnya sudah ditolak oleh Prabowo Subianto.
Itukah kemudian yang memang ada di komunikasi internal PKB dan juga Gerindra hari ini?
Ya, yang saya dengar begitu.
Yang saya dengar bahwa Pak Prabowo tidak menerima Erick Thohir.
Oke, berarti pun ketika PAN akan bergabung dengan KKIR, bukan hanya PKB begitu ya yang akan menolak.
Tapi seorang Prabowo Subianto dari Gerindra juga akan menolak begitu ya, informasi yang Anda dengar?
Jadi kalau koalisi KKIR sudah jelas yang menentukan siapa baca pres dan siapa bacawa pres adalah Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Dan Pak Muhaymin punya mandat untuk terus maju di dalam pilpres.
Sampai hari ini pun PKB belum ada pernyataan resmi bahwa Pak Prabowo itu calon presiden.
Oke, berarti masih memperjuangkan paling tidak di internal nama Caimin, nama Gus Imin ini akan bisa menjadi capres begitu artinya?
Bukan soal memperjuangkan, ini mandat muktamar.
mandat keputusan organisasi tertinggi
mandat keputusan organisasi tertinggi
Mandat keputusan organisasi tertinggi.
Mandat pleno DPP, mandat Ijtima Ulama.
Jadi tidak bisa dirubah, Gus Muhaimin harus maju.
Oke, Gus, kalau
Dalam pilpres.
Baik, Gus Jazil, berarti artinya ketika
Ada kenyataannya Pak Muhaimin harus menerima posisi menjadi cawapres Pak Prabowo ya tentu harus diterima.
Namun pada hari ini perlu saya tegaskan koalisi KKR belum bulat siapa calon presiden dan siapa.
Oke, Gus, kalau begitu saya tanyakan, apakah kemudian ketika PAN sudah berstatement demikian,
Harapannya adalah dari mereka, ini komunikasinya hanya dengan Gerindra saja.
Atau dengan PKB yang Anda katakan tadi sebenarnya harus komunikasi kedua belah pihak?
Sebagai tuan rumah yang lama begitu di koalisi ini.
Ya silakan berkomunikasi dengan PKB, PKB terbuka untuk berkomunikasi.
Tapi apa yang menjadi komitmen kerjasama dengan Gerindra.
Apa yang menjadi mandat Gus Muhaimin itu akan terus menjadi pertimbangan.
Berarti sampai sekarang belum ya, Gus ya?
Belum ada komunikasi dari PAN begitu ya?
Yang dilakukan oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Oke, berarti artinya belum ada komunikasi dari PAN ke PKB begitu, Gus?
Komunikasi saya pikir belum ada.
Apalagi kalau keinginan untuk bergabung, pertemuan mungkin ada.
Tapi saya tidak tahu persis seperti apa hasilnya.
Namun yang jelas KKIR membuka untuk berkomunikasi dengan partai-partai yang lain.
Tentu komunikasi dengan partai partai yang lain tetap harus memperhatikan.
Dan mengindahkan apa yang menjadi komitmen di dalam fakta kerjasama KKIR.
Koalisi Gerindra dan PKB.
Oke, tapi misalkan kemudian nanti akan ada pembahasan antara partai lain yang akan masuk.
Dengan PKB dan juga Gerindra.
Namun kemudian kesepakatannya nanti misalkan adalah nama Prabowo dengan cawapres yang lain dengan.
Selain dengan Gus Imin.
Apakah kemudian itu masih bisa diterima begitu oleh PKB?
Atau kemudian antara capres atau cawapres, Gus Imin harus masuk di salah satunya adalah harga mati bagi PKB hari ini?
Ya, intinya pendapat para ulama, para stakeholder PKB.
Kalau Pak Prabowo mau diusung oleh PKB menjadi capres.
Itu sudah ada di fakta integritas.
Oleh sebab itu seandainya PAN atau Golkar bergabung, maka ya pasangan itu yang harus didukung.
Gus, saya mengutip apa yang disebutkan oleh Mas Habibur Rahman.
Wakil Ketua Umum Gerindra yang mengatakan untuk mengomentari soal itu.
Mengatakan bahwa saya pikir hal-hal seperti ini tidak serumit yang dibayangkan teman-teman semua.
Kita semua bersikap realistis mengedepankan asas kepentingan rakyat.
Nah, ini yang kami garis bawah adalah soal realistis.
Apakah kemudian ketika dipasangkan nama Prabowo, Gus Imin,
Ini nanti akan masuk dalam kategori realistis itu tadi.
Atau jangan-jangan misalkan dengan orang lain, dengan calon lain, cawapres lain.
Yang elektabilitasnya misalkan lebih tinggi daripada Gus Imin, ketum Anda begitu.
PKB juga memiliki kalkulasi dan hitung hitungan terkait siapa pemenang untuk pilpres.
Oleh sebab itu silakan Gerindra menghitung dengan cara yang rasional.
PKB pun juga punya cara menghitung secara rasional.
Pun untuk kepentingan rakyat juga.
Oleh sebab itu posisi kerjasama PKB dengan Gerindra adalah posisi yang sejajar.
Dan sampai hari ini tidak ada keputusan resmi dari PKB yang meresmikan Pak Prabowo itu capres dari PKB.
Terakhir, Gus, singkat saja.
Artinya masih lancar.
Kalau boleh tahu kapan terakhir kemudian Pak Prabowo dengan Gus Imin bertemu dan mencoba mendiskusikan soal ini?
Pak Muhaimin sedang dipingit, Pak Bram.
Artinya dipingit dari publik.
Antar pengurus saja.
Jika diperlukan nanti untuk bertemu, untuk mengambil kata sepakat atau kalam akhir.
Atau kata terakhir, boleh nanti Pak Muhaimin bertemu dengan Pak Prabowo.
Oke, dipingitnya artinya bukan hanya dari publik.
Memberikan statement politik di publik, tapi juga bertemu dengan pimpinan partai, dengan politisi partai lain, begitu itu juga tidak boleh begitu ya?
Tentu pada hal hal yang dapat mempengaruhi posisi Pak Muhaymin sebagai pengantin.
Kami akan tunggu seperti apa kelanjutannya dan juga kapan akan dideklarasikan.
Baik dari KIR ataupun siapa yang akan kemudian bergabung dalam koalisi Anda.
Terima kasih atas waktu Anda, Gus Jazilul Fawait, Wakil Ketua Umum PKB.
Bersama kami di malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu, Gus.
Selamat malam, terima kasih Mas Bram.